Saya biasanya bersepeda ke kantor, bike to work setiap hari.
Dari kediaman saya di Jatiasih di Bekasi, ya kira-kira sekitar 20 km lah.
Kalau mau pulang berarti seharinya 40 km.
Saya memang menggunakan lengan panjang untuk menghindari droplet ya.
Atau misalnya cairan-cairan yang kemudian nanti ketemu di jalan.
Kemudian ada masker tambahan, ya lebih prefer ke buff sih.
Kemudian juga ada hand sanitizer. Ya memang agak berat sih.
Karena otomatis ketika kita mengayuh sepeda tentu dengan tenaga dan kebutuhan oksigen kita meningkat.
Sehingga alternatifnya kita menggunakan tidak masker, maskernya tebal.
Atau alternatifnya di jalan-jalan yang sepi, kita mencoba untuk membuka sedikit lah.
Untuk kita menghirup gitu.
Saat aktivitas kerja sudah kembali ke kantor, jumlah karyawan yang bersepeda ke kantor Medi pun semakin banyak dibanding sebelumnya.
Ini alternatif menghindari transportasi publik yang mungkin saat ini sedang dibatasi ya.
Artinya kita tidak menghindari, makanya kemudian sepeda ini menjadi salah satu solusinya.
Selama masa kita PSBB itu kan udara Jakarta itu udah bagus banget.
Kenapa nggak kita teruskan gitu loh.
Jadi kita semua naik sepeda gitu kan, mengurangi kendaraan bermotor.
Supaya kembali bagus langitnya jadi biru gitu kan.
Dan juga akan pengaruh ke kesehatan masyarakat Jakarta juga ya.
Bersepeda di masa pandemi ini bisa menjadi alternatif solusi dalam bertransportasi.
Ketika jalanan sudah mulai macet,
Dan transportasi publik sudah semakin penuh sesak.
Mahardika Utama, Warsa, Jakarta.